Banget kayak gak ada tulangnya. Wah, udah pulang. Mama. Kok sendirian? Pak Bos mana? Iya, Ma. Papa mana? Kan Mama sama Papa jalannya.
Iya sayang, Papa harus ke kantor untuk ketemu sama Pak Randy.
Pas banget nih, Papa telepon. Ntar ya.
Halo Mas, Assalamualaikum. Ini aku udah sampai rumah.
Terus ketemu sama Reina.
Aku mau berangkat sekolah sama Sis Mirna sama Pak Riza.
Oke, Pa. Dadah, Papa.
Yaudah mah aku berangkat dulu ya.
Iya sayang, yaudah.
Masuk dulu, Gi. Masuk dulu.
Wah, mukanya seger banget.
Mau bikin adik baru lagi ya?
Gak usah gosip-gosip deh.
Sebenarnya ada yang pengen aku tanyain.
Gak ada apa-apa.
Udah berangkat dulu ya.
Istirahat.
Ini nggak dibikinin sarapan.
Nasi goreng gitu atau roti?
Kenapa lo gak beli sendiri aja, Sa?
ini udah berapa
ini udah berapa
ini udah berapa
Kan lo di sini numpang.
padahal lo udah janji loh sama gue
ini udah berapa
ini udah berapa
Kalau misalkan masak ya gue makan.
Kalau misalkan nggak masak ya udah.
Nggak apa-apa juga.
Lo.
Ada uang kan, Sa?
Pak.
Atau jangan-jangan lo gak punya uang?
ini udah berapa
ini udah berapa
ini udah berapa
ini udah berapa
ini udah berapa
Gak akan cuma nanya aja.
Udah lu gak usah pikirin gue.
Oh ya, untuk soal Al.
Kayaknya dia lagi sibuk deh.
Tapi gue akan coba untuk obrolin ke Mbak Andin ya.
Atau gue coba chat Mbak Andin sekarang ya.
Gue kira dengan gue izinin tinggal di sini, Elsa bakal tahu diri.
Ternyata tetap aja berlaku seenaknya.
Mbak Shena, gimana keadaannya sekarang?
Kan kemarin nggak jadi ke dokter, atau mau sekarang aja, Mbak?
Nggak usah deh, Mbak.
Aku hari ini tuh mau nemuin orang yang mau ngasih kerjaan.
Ini saya bikinin teh anget.
Diminum, Mbak, teh angetnya.
Iya, makasih ya.
Aduh, aku tuh mual terus deh, Mbak.
Sampai susah makan.
Terus badan aku juga pegel-pegel banget hari ini.
Mau saya pijitin, Mbak? Barangkali Mbak masuk angin.
Kok yang dibilang Sienna malah kayak orang hamil ya ciri-cirinya.
Perut aku juga begah banget nih, Mbak.
Mau periksa ke dokter aja, Mbak, biar ketahuan penyakitnya.
Dari kemarin Mbak susah makan, saya jadi khawatir.
Gak usah dulu deh.
Kan saya bilang, pakai uang saya aja, Mbak, nggak apa-apa kok.
Wow, ternyata Sienna lagi bokeh juga.
Aduh, aduh, aduh.
Ya walaupun Mas Al masih kaku ya dan suka ngeselin.
Dan dia nggak mau bareng-bareng sama aku terus.
Masih ada rasa kecanggungan.
Tapi ya memang Mas Al seperti itu kan orangnya.
Lama-lama dia juga pasti akan luluh lagi.
Lama-lama akan luluh.
Dan yang penting rasa di antara kalian berdua itu tidak akan pernah hilang.
Mama percaya itu kok.
Makin cinta deh.
Ya, Mas Al kasih.
Apa itu Arsa?
Itu A-nya itu Aldebaran, R-nya Reina, S-nya Askara, A-nya Andin.
Jadi kata Mas Al, kenapa nama kita di pojok supaya kita bisa menjaga anak-anak yang ada di tengah.
Mama akan selalu doakan.
Semoga kalian berempat sama sama terus bahagia selamanya.
Mama senang sekali dengarnya.
Ntar gini deh, kan mama kemarin waktu pas di rumah sakit nggak ikutan celebrate your birthday.
Nanti kita rayain sama sama di sini.
Waduh, 7 hari 7 malam ini mah.
Gak apa-apa dong.
Kalau bisa 10 hari 10 malam, Mama akan laksanakan.
Mama kan belum party birthday sama kamu.
Astagfirullahaladzim, Mbak. Ada apa?
Bikin kaget aja.
Saya mau nanya sama kamu. Kemarin jadi ke dokter?
Enggak jadi, Mbak, Mbak Sienna malah putar balik. Katanya mau istirahat aja di rumah.
Ini saya mau nanya sama kamu, tapi jangan kasih tahu ke Sienna ya.
Kok nanyanya gitu?
Saya ngerasa aja ciri-cirinya itu kayak orang hamil aja.
Saya kan pernah hamil soalnya.
Mbak Sienna tuh perempuan yang baik-baik, Mbak.
Mas Al juga selalu ngejaga Mbak Sienna.
Iya, itu cuma pemikiran saya aja sih.
Tapi kayaknya aku nggak bisa datang pemotretan sekarang deh.
Sebenarnya tadi tuh aku udah mau berangkat, tapi aku malah lemes banget.
Terus kayak mau pingsan.
Soalnya aku lagi gak enak badan.
Kalau Sienna nggak bisa, harusnya gue bisa tuh.
Kalau jadwalnya diundur.

Sebenarnya gue.

jadi kliennya kan kayak jangan berop purwomoz
rasanya regulate sih orang
Kebetulan.
Kayaknya semesta lagi berpihak.
Gampang banget ya dapetin job.
Oh iya, handphone gue kan masih di luar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jess, Om mau tanya.
Apa kamu udah tahu?
Elsa tinggal di mana, Jess?
Iya nih Om, maaf banget.
Tapi sampai sekarang aku belum mendapatkan informasi di mana.